Anak-anakku semua, sebelum kita melaksanakan sholat ataupun tayamum, apa niat dari tayamum? Silakan Ayu. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu tayamum Amin.
Sekarang kita tempelkan kedua telapak tangan kita ini ke tembok ataupun ke jendela yang ada.
Sep. Ya, Mister liatin ya.
Ambil sah. Nah, ini boleh kita sisihkan atau kita tiup.
Sebentar Ustadz, ada yang belum selesai.
Terus untuk santriwan ya, untuk santriwati lihatin ustazah. Nah, untuk santriwan lihat di situ kita ke sini.
Nah, kita usapkan tangan kita telapak dulu. Nah, terus yang kiri juga. Ya. Lalu kita tarik sampai ke siku, lihat.
Kita putar begini, nah biar dapat semuanya ya.
Tuh, lagi, stop.
Tuh, jadi kena semua. Nah, selanjutnya kita ambil kembali. Ya. Ambil lagi.
Nah, sekarang untuk muka ya. Untuk muka, lihat. Muka dari sini ke atas, tarik set sampai kena dagu bawah ya.
Dagunya harus
Napas saya sampai habis ini.
Aduh, ada.
Iya, tumben nih mampir sini. Hah? Mau beli apa nih? Mau beli sampo, mau beli sabun, apa mau beli mie instan? Hah?
Ayo bilang aja Pak De, Pak Srikiti. Beli apa nih?
Lah, pada diem aja sih.
Ini mau beli apaan, Pak De? Mau beli apaan? Bilang, bilang.
Jadi datang sini mau ngapain? Mau beli apa silaturahmi doang nih ngeliat saya?
Lah kan Bapak Lilis nyerocos aja utasan biasa lagi disundut.
Nah, kita ini mau datang ke sini bukan mau beli-beli.
Mau numpang sholat zuhur. Betul. Udah azan zuhur.
Pakai nyusul lagi.
Itu ngapain pada di situ? Siti lagi ditinggal sih dah.
Bukan ditinggal, lu yang nyusul.
Pakde ngapain sih di situ?
Lagian kita ke sini.
Mau numpang sholat zuhur. Emang nggak dengar suara ajan?
Ajan tuh, udah ajan.
Sholat ngapain di rumah Lilis?
Pade nih ya, kalau sholat jamaah itu lebih baik di masjid.
Daripada di rumah.
Gimana sih Pakde? Udah sering-sering banget di pesantren.
Ya Allah, yang kayak gitu masih pada lupa aja.
Ya bukan begitu, Positi.
Ini kan lebih dekat.
Ketimbang balik ke pondok ya numpang sholat di sini aja gitu.
Bener tuh, Positi, bener.
Dengerin tuh Pak De, Pak Srikiti.
Bener apa kata Positi.
Pak Lilis masih di sini.
Bukankah saatnya sholat zuhur?
Kan saya jagain warung.
Nanti kalau ada yang beli, siapa yang ladenin?
Bapaknya Lilis, bapaknya Lilis nih yang begini nih.
Salah banget nih, salah banget.
Bapaknya Lilis, mendingan tutup tuh warung sementara ya.
Bapak Wilis tinggalin dulu pekerjaan duniawinya.
Penuhin dulu panggilan azan.
Jangan pakai takut bapaknya Lilis, rezeki nggak ke mana.
Allah itu udah maha mengatur.
Ya udah, sekarang kita ke pondok.
Sholat zuhur berjamaah.
Mengenai Pak Ustadz Musa, gampang, bisa diatur.
Boleh, boleh, boleh.
Boleh. Saya bantu.
ah gak usah
Bang, suaranya boleh dikecilin dikit gak, Bang?
Iya bang, kan soalnya lagi ajan bang.
Eh bocah, ganggu gue aja.
Gua lagi dengerin musik nih.
Itulah dakwah.
Ya.
Dakwah itu memang berat.
Maka dari itu Allah memberikan hadiah surga.
Bagi siapa saja yang berdakwah.
Menyuarakan agama Allah, yaitu agama Islam.
Kalau dakwah itu ringan, hadiahnya bukan surga.
Intinya kita tidak boleh menyerah.
Ya, jangan lemas, jangan apa istilahnya takut.
Dulu aja Rasulullah SAW.
Ketika berdakwah dia sempat dilempari pakai kotoran.
Banget, Ustadz.
Ya, ngeri banget ya.
Kita aja baru diusir aja udah sedih banget, Ustadz.
Tapi harus tanamkan dalam jiwa kalian.
Bahwa kalian itu harus berdakwah dan pantang menyerah.
Kalau gitu sekarang kita cari masjidnya aja yuk.
Ya, kita dari tadi gak nemu masjid, Pak Ustadz.
Ya Ustadz, kayaknya di pasar ini gak ada masjid atau musola deh Ustadz.
Bilang aja kamu males gak mau sholat.
Eh, nggak boleh begitu, Lukman.
Udah, gak apa-apa ya.
Gak ada masjid ataupun musola nggak jadi masalah.
Yang penting ada air bersih.
Dan yang terpenting lagi, kita tahu arah kiblat.
Dan ada tempat yang bersih untuk sholat.
Insya Allah kita bisa menunaikan sholat.
Ini cocok gak buat wudhunya?
Boleh pinjam Haikal?
Tapi Ustadz kan ya cukup Ustadz kan?
Kita berlima sama Ustadz berenam.
Insya Allah cukup.
Jika biasanya kita berwudu itu.
Tiga kali usapan dalam setiap geraknya.
Tapi karena kita sedang berada dalam kondisi yang darurat.
Maka kita hanya cukup melakukan satu usapan saja setiap gerakannya.
Boleh pegang Indra sebentar?
Pertama kita niat wudunya.
Kemudian baca bismillah.
Wudunya satu kali usapan setiap gerakan. Fahim tum?
Silahkan, siapa yang mulai duluan?
Pakai dompetnya Mr. Sergi ya.
Apa jangan-jangan itu pencopetnya?
Mas, itu dompet Mas.
Tapi kok, Mas, di dompet itu ada fotonya guru olahraga kita.
Haikal sama Asun ya?
Ayo, kejar, kejar, kejar, kejar. Mengerikan. Wow.